Need to be done to make these communities fix. I'm a great believer we need to.
pemimpin partai hijau adam band mengatakan migran tidak bisa disalahkan atas krisis perumahan itu
Dia tidak mengetahui tuduhan penyiksaan.
We thought those were productive, useful statements.
Dari 1,5 derajat ke 2 derajat.
Ia menjadi ambang batas minimal efikasi yang ditolerir oleh WHO untuk sebuah produk vaksin yang layak.
Gottlieb mengatakan perubahan ini akan menguntungkan dunia usaha. We do consider that the reforms as they currently stand.
Dengan mantan wakil presiden Lai Ching-te.
Halo sahabat Kata Data, podcast ini akan menyampaikan sejumlah informasi pilihan sepekan terkait isu nasional, politik, ekonomi, olahraga, dan hiburan setiap Jumat pukul 5 sore.
Bahwa bumi telah menghangat sekitar 1,7 derajat.
Of losing one's work, losing social benefits, medical.
Bahwa penemuan baru di lepas pantai Puerto Rico itu.
Yang salah satunya adalah semangat persatuan.
Dan terhadap euro sebesar 60 sen.
Dari sumber yang terpercaya.
So that it'll help with costs, but also make sure that their children get the education that they deserve.
Baiklah, akan saya lanjutkan dengan perakiraan cuaca di kota-kota besar di Australia besok, Sabtu 20 Januari.
Sekitar 0,5 derajat lebih tinggi.
Anggota Majelis Umum PBB lainnya.